Gue adalah mahasiswi baru di kampus ini.
Gue punya kelebihan yang orang lain gak punya.
Paling males banget kalau ada kelas pagi.
Gue bisa dengar suara hati orang lain.
Awalnya gue ngerasa terganggu.
Tapi lama-kelamaan gue mulai terbiasa.
Ibu juga selalu pesan.
Gue harus selalu menyembunyikan kekuatan gue ini.
Itu makanya gak ada satu orang pun yang tahu.
Kalau gue bisa dengar suara hati orang lain.
Cekolin, cekolin. Cekolin, cekolin.
Ini tuh apa-apaan sih?
Kok kalian malah diem aja?
Pak Satpam, Pak, Pak ini ditolongin dong Pak, kasihan.
Dilepas ikatannya, udah kepanasan gini, udah keringetan, udah pucat.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Gua kasih tahu nggak ya?
Kalau gue kasih tahu pasti bakal ribet nih urusannya.
Ya, dia orang yang biasa nyiksa mahasiswa di gedung ini.
Siapa? Siapa yang berani ngelakuin kayak gini?
Aduh, mana gak ada yang ngomong dalam hati lagi.
Kalian tuh gimana sih? Kalau ada yang dibully bantuin dong.
Pada punya hati gak sih?
Mana ada yang berani.
Gue kasih tahu gak ya?
Kenapa diem aja sih?
Ikut gue dulu.
Apaan sih? Ikut aja dulu.
Lo mau tahu nggak siapa yang berulah tadi?
Lo tahu siapa?
Anak pengusaha kaya raya.
Dan salah satu donatur besar di kampus Bunga Bangsa ini.
Pangeran terkenal angkuh.
Dan gak mau bergaul sama orang sembarangan.
Dan lebih luar biasanya lagi,
Dia bisa ngelakuin apa aja sama mahasiswa yang gak dia suka di kampus ini.
Pangeran punya dua sohib yang baik dan juga kompak.
Salah satunya Atta.
Yang sifatnya tuh 11-12 sama pangeran.
Dan salah satunya lagi, Gio.
Gio udah terlahir dari orang yang kaya raya.
Mereka bertiga tuh terkenal banget di kampus ini.
Serahin sama kita berdua. Aman kok.
Baik kan bisa. Lo gak punya hati ya? Eh, tunggu dulu, gue belum selesai ngomong sama lo.
Berani ngelawan lo yang udah tega bully orang lain.
Gue ke sana sekarang.
Lepasin gue gak?
Lo beruntung hari ini.
Pesan atau informasi kebijakan harus dilakukan.
Maaf saya terlambat, Pak.
Kamu mahasiswi sini memangnya?
Saya baru transfer mata kuliah, Pak.
Sebelumnya saya mahasiswi di Universitas Harapan di Bogor.
Mata kuliah saya teori komunikasi.
Kenapa kamu bawa keranjang?
Maaf Pak.
Saya kuliah di sini sambil jualan juga.
Saya akan fokus untuk ngikutin materi kelas Bapak.
Put.

sampai jumpa pak